YouTuber FP bersama dua rekannya, A dan T, untuk kali pertama tampil di depan publik setelah
Melarikan diri akibat viralnya video pembagian bingkisan berisi sampah dan batu kepada kaum
Transgender serta warga Bandung lainnya di media sosial Sabtu pekan lalu. Sempat melarikan diri,
hingga ke Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan selama 4 hari, keberadaan FP berserta rekannya.
A tercium petugas Ditreskrimum Polda Jawa Barat saat dalam perjalanan kembali ke Bandung.
Keduanya diciduk petugas di kilometer 19 ruas jalan tol Tangerang Merak di kawasan Balaraja,
Tangerang, Banten pada Jumat dini hari. Sementara sebelum FP dan A tertangkap, petugas Satreskrim
Polrestabes Bandung terlebih dahulu menciduk T yang juga terlibat langsung dalam pembuatan video.
Pembagian sembako sampah tersebut. Meski menolak untuk meningkatkan jumlah pengikut di akun YouTube.
Miliknya. FP juga mengaku sengaja mengunggah video pembagian sembako sampah agar kaum transgender.
Tidak berada di jalanan saat berlangsungnya bulan suci Ramadan serta PSBB. Setelah diciduk,
YouTuber berusia 21 tahun itu menyatakan menyesali perbuatannya membagikan bingkisan berisi sampah.
Dan meminta maaf, khususnya kepada kaum transgender di Kota Bandung. Saya minta maaf pada seluruh rakyat Indonesia.
Terutama rakyat Kota Bandung dan transpuan yang telah saya prank dengan mengasih sembako isi sampah.
Sementara itu petugas menyebut berdasarkan pemeriksaan sementara, diketahui motif pembagian.
Bingkisan sampah tersebut untuk meningkatkan jumlah follower di akun YouTube milik tersangka.
AFP. Motifnya sendiri itu mengupload atau menyebar.
Nama baik pelapor dengan mendapatkan keuntungan dari follower di YouTube itu sendiri. Ketiga tersangka dapat dijerat dengan pasal 45 dan 51.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara atau
Denda 12 miliar rupiah. Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.